ya kalau dikatakan bahwa presiden nggak melakukan apa apa
Itu nyalahin namanya menurut saya.
Bukan, presidennya tidak menanggapi polemik seperti ini.
Sebentar, Anda tadi ngomong saya suruh diam.
Jadi saya mau bilang bahwa.
Kalau memang satu kata dan perbuatan.
Harusnya tidak ada pembedaan.
Yang satu diloloskan.
Itu pembedaan menurut saya. Apa
Apa pun alasannya menurut saya itu pembedaan.
Jangan juga kemudian rekam jejak dan lain sebagainya.
Gitu ya. Itu menurut saya tidak membuktikan apa-apa.
Karena kalau memang kita menolak ya kita tolak.
Kalau kita bilang satu ditolak, satu dibolehkan, lima ditolak.
Itu udah nggak nolak namanya.
Sama yang seperti saya bilang.
Ketika di publik mengatakan A.
Tapi di dalam sendiri tanda tangan.
Kan juga sama aja nggak konsisten.
Jadi menurut saya.
Hak dari Partai Gerindra.
Untuk menghormati hukum.
Ma sudah memutuskan begini.
Itu poinnya sebenarnya.
Tapi nggak usah ke mana mana menurut saya.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kami masih akan membahas.
Apa masalah terbesar dari partai politik?
Karena sebelumnya juga sudah ada fakta integritas.
Yang ditandatangani partai politik.
Apa susahnya sebenarnya mengikuti fakta integritas itu?
Untuk tidak kemudian mencalonkan.
Notabene terlibat dalam.
Tindak pidana korupsi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada satu narasumber yang juga baru bergabung.
Adalah analis politik LIPI.
Atau Mbak Wiwi biasa dipanggil Mbak Wiwi.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Tadi Anda sudah melihat.
Perdebatan yang terjadi di awal.
Tapi pertanyaan besarnya.
Sekarang akhirnya sudah ada 38 caleg.
Yang mereka adalah labelnya mantan koruptor.
Memang tidak ada caleg DPR RI.
Sudah dilakukan penggantian oleh partai politik.
Bagaimanapun ini tetap ada.
Sekalipun memang MA membolehkan.
Etisnya bagaimana kalau misalnya Anda lihat?
Kan kembali kita ke ranah itu ya.
Soal etis dan tidak etis lagi.
Ada ranah etika.
Jadi kalau ranah hukum memang harus ada cantolannya.
Di atas hukum itu ternyata ada etika.
Ada moral kan gitu ya.
Ada etika khususnya.
Di atas langit ada langit.
Itu yang harus.
Diikuti partai.
Jadi kalau kita membayangkan partai politik itu ibaratnya kalau menjelang pemilu gini kan.
Sedang menggelar satu perhelatan.
Ya kalau basar besar ya dagang kan gitu.
Berdagang itu apa yang dijual?
Tentu brandnya kan.
Kalau yang dijual adalah kualitas-kualitas barang branded.
Apalagi branded tadi itu tidak menggunakan kebohongan-kebohongan.
Nah, itu yang kita harapkan.
Dalam situasi yang seperti itu.
Kompetisi di antara partai partai dan internal partai itu sendiri.
Sekarang ini sudah luar biasa menurut saya.
Dengan pemilu serentak gitu ya.
Yang menyerentakkan pileg dan pilpres.
Mau tidak mau.
Memaksa gitu ya.
Partai partai politik itu harus mempromosikan.
Barang dagangannya ditunjukin.
Orang dagangan sudah cowel-cowel gitu kan.
Di luar negeri itu kalau agak sedikit aja.
Dan ini termasuk mereka yang ada label mantan koruptor?
Itu yang menurut saya memang mengapa gitu ya.
Ada tuntutan dari masyarakat yang dicoba diberikan bridgingnya atau sarananya oleh KPU.
Ini kan pertama karena ada kedahsyatan ya.
Korupsi yang melanda Indonesia.
Jadi secara makro.
Kita tidak berbicara partai per partai.
Tapi secara makro keadaan kita ini memang sudah SOS dengan bencana korupsi.
Bencana korupsi ini terjadi di tiga cabang kekuasaan.
Baik itu di DPR nya gitu ya.
Legislatif, eksekutif, yudikatif.
Kalau Indonesia mau maju kan gitu.
Kalau tidak mau maju boleh.
Ketika kita mau maju, mau tidak mau kita benahi.
Mumpung pemilu ini.
Nah, bagaimana kalau tidak ada payungnya?
Kita meminta kesadaran yang bersangkutan tidak bakal sadar.
Jadi harus ada introduksi nilai-nilai budaya baru kan.
Termasuk itu soal fakta integritas kemudian yang ditandatangani oleh partai politik agar semuanya mau jangan mencalonkan ex koruptor.
Tapi toh juga mencalonkan gitu kira-kira.
Iya, karena mereka akan bernaung di balik payung hukum bahwa tidak ada.
Tidak ada pasal ayatnya untuk tidak membolehkan kami.
Dan mereka tidak salah.
Sekarang tolong siapa yang merumuskan undang undang, menetapkan undang undang.
Yaitu adalah DPR dan pemerintah.
DPR adalah juga orang orang partai.
Pemerintah juga yang duduk pimpinan tertinggi di kementerian lembaga itu juga orang partai sebagian kan gitu.
Jadi kita mintakan memulai untuk bagaimana menjalankan satu kehidupan nilai-nilai budaya baru ya.
Budaya politik baru itu melalui partai politik.
Mas Tori, kalau misalnya melihat yang itu, bagaimana soal fakta integritas itu?
Memang sekarang sudah hukumnya sudah jelas, memang sudah boleh.
Tapi kemudian ada fakta integritas yang meminta kesediaan kerendahan hati partai politik untuk jangan memunculkan caleg yang mantan koruptor.
Saya rasa tadi apa yang disampaikan oleh Ibu Wiwi, saya rasa itu tepat ya.
Jadi memang semangatnya kan semuanya sama.
Melihat kondisi negara ini bahwasannya korupsi menjadi musuh publik pada hari ini gitu loh.
Dan itu harus benar-benar memang bagaimana kemudian kita semua bisa merumuskan satu peraturan, satu undang-undang yang juga kemudian memberikan rem kepada perilaku perilaku seperti itu.
Nah, saya ingin memberikan catatan begini sebenarnya.
Jadi tidak juga memang ini menjadi memang concern kita semua.
Termasuk di partai politik, di DPR dan pemerintah.
Khususnya di dalam membuat undang-undang.
Tapi ada satu hal menurut saya.
Dulu sebenarnya undang-undang ini sudah ada.
Tapi dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya ingin mengatakan begini.
Jadi ini seharusnya seluruh institusi penegak hukum, baik Mahkamah Agung, baik Mahkamah Konstitusi, dan lain dan kita partai politik dan sebagainya, itu harus satu suara dulu nih.
Kalau enggak, problemnya adalah terjadi seperti ini lagi.
Kan ini sebenarnya jalan tengah waktu itu.

Undang-undang ini diputuskan hanya mendeklar saja.
Karena jalan tengah.
Karena ada putusan Mahkamah Konstitusi yang juga kita harus hormati.
Apalagi putusan Mahkamah Konstitusi itu final dan mengikat.
Jadi menurut saya ini harus menjadi perhatian kita semua.
Segenap elit politik dan sebagainya.
Untuk sama-sama yuk kita benahi permasalahan ini dengan sungguh-sungguh.
Sehingga menurut saya jadi tidak ada celah lagi nantinya.
Untuk orang-orang yang memang berkeinginan dan sebagainya.
Nah, bagi kami Gerindra sebenarnya.
Tadi seperti saya sampaikan.
Bagi Gerindra kami sulit.
artinya begini bukan sulit
Maksudnya ada orang yang kemudian dia mengajukan itu dia menang.
Sebagainya, kemudian kami tidak hormati putusan itu. Kan.
Menjadi bertolak belakang dengan apa yang diprotes dan sebagainya.
Kita harus menegakkan hukum dan sebagainya.
Ini sudah ada putusannya, kita harus hormati itu.
Nah, itu yang menurut saya juga harus diletakkan secara proporsional.
Nah, makanya tadi saya katakan sekali lagi.
Setuju saya katakan tadi.
Makanya saya katakan sekali lagi tadi adalah bahwasannya.
Ini harus jadi concern pemimpin semua.
tadi saya bukan mengatakan bahwasanya presiden tidak bertanda apa
Presiden punya senjata yang namanya Perpu.
Untuk dia bisa keluarkan ini karena darurat korupsi.
Untuk mendudukan bahwasanya peraturan PKPU itu tidak punya tempatnya.
Sehingga diletakkanlah pada Perpu.
Itu yang saya maksud.
Jadi bukan saya ingin tidak mengatakan bahwasannya presiden.
Dia punya ada kewenangan itu.
Jadi saya rasa yang ingin kami sampaikan bahwasannya.
Mari kita semua benahi ini semua.
Masalah korupsi ini menjadi masalah bangsa.
Menjadi musuh kita semua.
Tapi katakanlah jika ingin membenahi ini tahun 2019 paling tidak bisa memberikan caleg yang bukan mantan koruptor dong paling-paling awal dasarnya.
Tidak begitu menurut Anda?
Ya itu kan saya katakan tadi bahwasannya.
Bahwasanya kemudian kami menarik dari 6 itu kami menarik 5.
Tapi yang satu ini karena dia mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Dia menangkan, kemudian dia ngajukan JR di MA, dia menangkan dan sebagainya.
Jadi itu yang kami hormati.
Kami sebatas itu saja.
Tapi kalau makanya tadi saya katakan kalau berbicara ini nggak bisa jadi ukuran.
Bahwasanya dengan begitu kami menjadi partai yang tidak anti korupsi.
Bagaimana kami berdiri depan ketika KPK dilemahkan.
Kami berdiri di depan ketika Novel Baswedan tidak diselesaikan kasusnya.
Jadi dan itu dibuktikan ICW juga memberikan penghargaan kepada.
Kepada Partai Gerindra sebagai partai yang transparan.
Jadi menurut saya.
Rekam jejak itu menjadi penting.
Menurut saya ini kan sudah dalam proses tahapan pemilu ya.
Kalau payung hukumnya tetap tidak bergeming gitu ya.
Kita harus punya cara yang lain.
Cara pertama memang payung hukum mengatakan itu.
Sehingga ada black and white-nya gitu ya.
Yang kedua, kalau itu tidak bisa.
Yang kedua, kita andalkan pada masyarakat itu sendiri.
Untuk mengkritisi, untuk senantiasa melakukan pengawalan.
Jadi mengatakan sesuatu sampai gitu ya.
Ngeper gitu.
Sampai akhirnya gitu.
Dan itu akan memberikan satu katakan opini publik yang tersendiri.
Karena kuatnya put pressure dari.
Secara imperatif dari masyarakat.
Artinya kan wajar kalau misalnya masyarakat nanti kemudian.
Dibebaskan, dipersilakan untuk mencari caleg yang terbaik.
Yang menurut mereka terbaik.
Termasuk mungkin nanti jika dalam tanda kutip menghukum mereka yang ex koruptor itu.
Jadi begini, pertama saya mau mengkritisi soal Perpu.
Perpu itu kan nggak bisa sembarangan dikeluarkan.
Ada syarat-syarat yang harus dikeluarkan untuk mengeluarkan perpu.
Itu dulu yang pertama.
Nah, yang kedua, ini kan dapurnya Gerindra ya, dapurnya sana bukan dapurnya kami.
Jadi kami tidak ingin mengomentari itu.
Kalau mereka masih juga masih ada mengakomodir teman teman koruptor, ya itu urusannya mereka.
Tapi ingin saya sampaikan di sini bahwa seperti yang dibilang Mbak Wiwi tadi.
Memang moral itu di atas dari undang-undang itu sendiri.
Ini yang harus sama-sama kita pahami.
Kalau soal disampaikan bahwa partai kami adalah partai yang memang track recordnya begini begini begini.
Bagi saya itu klaim klaim masing masing partai silahkan silahkan aja.
Saya tidak masuk dalam urusan dapur orang lain.
Tapi menurut saya satu kata dan perbuatan itu memang harus kita kedepankan.
Jangan 1, 2, 3 masih ada.
Enggak kalau menurut saya.
Kalau kami ya, kalau kami di Partai Nasdem begitu kami bilang enggak, ya kami enggak semua.
Kami cabut semua.
Sekalipun itu mungkin anak ada salah satu dari petinggi politik di partai kami pun.
Kami nggak akan pernah akomodir itu gitu.
Karena memang kami selalu begitu.
Dan saat ini sekarang sudah ada suara dari elemen masyarakat.
Ketika sudah 38 caleg yang notabene ex koruptor sudah lolos.
Sekarang ada suara dari masyarakat untuk memberikan hukuman tambahan ya.
Hukuman tambahan itu berupa saran kepada KPU untuk memberikan.
Tanda kemudian di ada opsi.
Ada beberapa opsinya.
Cara untuk mereka mengumumkan bahwa mereka ex koruptor juga saat ini sedang dibahas.
Nanti kita bahas setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami membahas benarkah partai politik ini anti korupsi.
Kita tahu di DJT.
Sudah ada 23 nama calon anggota legislatif.
Yang 38 nama itu pernah terlibat tindak pidana korupsi.
Saat ini kemudian sekarang KPU ada wacana untuk memberikan hukuman ya.
Atau tanda kepada mereka yang pernah terlibat korupsi.
Menurut Anda, Mas Tori, apakah itu perlu?
Kemudian ada opsi misalnya di surat suara diberikan tanda.
Saya rasa ini mesti nanti dibicarakan lagi ya.
Kalau saya pribadi setuju.
Bahwasanya komitmen kita terhadap permasalahan korupsi ini.
Jadi menurut saya untuk artinya memberikan pembelajaran dan pendidikan politik yang baik juga buat masyarakat.
Sehingga masyarakat tidak memilih lagi.
Ada calon yang sudah ditetapkan tersangka oleh KPK kemudian jadi pemenang.
Sudah ditetapkan oleh KPK tersangka, dia jadi pemenang pemilu.
Jadi menurut saya ini harus jadi apa namanya pembelajaran pendidikan politik yang baik menurut saya.
Jadi saya rasa kita harus.
dorong itu juga untuk sama-sama untuk bisa.
Akhirnya kita nanti akan memilih wakil-wakil rakyat yang memang berkualitas.
Dan tidak melakukan tindakan tindakan yang koruptif.
Artinya sejelas-jelasnya data-data soal caleg ex koruptor itu dipertontonkan, dipertunjukkan kepada publik?
Termasuk itu juga sekalipun juga akan memberikan resiko mungkin kepada misalnya Pak Taufik untuk tidak terpilih lagi.
Ya saya rasa ya itu kan memang konsekuensinya lah.
Artinya itu kan mungkin sanksi sosial dan lain sebagainya memang juga harus kita apresiasikan.
oke artinya gerinda juga udah tahu hitung hitungannya ya
Karena gini kan masyarakat kan tadi saya katakan sekali lagi menilai bahwasannya masalah korupsi ini menjadi masalah yang utama gitu loh.
Jadi musuh publik.
Dan itu yang saya rasa semangat itu yang harus kita jaga bersama.
Makanya tadi saya katakan elit politik, partai politik, DPR, MA, Mahkamah Agung, Mahkamah Konstitusi harus sama-sama nih.
Satu suara begitu loh.
Sehingga maksud saya kita akan mempunyai peraturan yang memang.
Melarang sama sekali ya sudah.
Ada pijakannya yang sangat kuat.
Saya rasa itu kita akan dukung semua.
Oke, tapi mendukung M Taufik tidak sih sebenarnya?
Maksudnya kalau misalnya dilihat dari posisinya seperti ini kan jadi seperti kayak oke nggak apa-apa maju.
Tapi kalau misalnya mau ditandai juga nggak apa-apa gitu.
Resikonya nggak kepilih ya sudah nggak apa-apa juga itu gimana?
Itu tadi saya katakan sekali lagi bahwasanya Gerindra tidak pernah memfasilitasi itu.
Dia mengajukan gugatannya sendiri.
Kemudian dia ngajukan JR juga sendiri dan sebagainya.
Dengan putusan.
Gerindra juga tidak menarik namanya.
Ya, enggak, kita,
Karena dia bilang bahwasanya saya sedang melakukan proses ini.
Hormati ini begitu loh.
Ya emang ketentuannya seperti itu.
Mekanisme seperti itu.
Ketika sudah ada putusannya, kita harus menghormati itu.
Saya rasa itu.
Oke, Mbak Irma.
Apakah diberi tanda seperti itu juga ini?
Saya kira seperti yang Mbak Wiwi sampaikan tadi.
Memang perlu ya agar masyarakat tahu.
Sehingga masyarakat nggak memilih lagi ex ex koruptor tersebut.
Karena kan kita memang harus menjaga juga ya.
Masa wakil rakyat ex koruptor gitu ya.
Itu juga nggak pantas seperti Mbak Bibi bilang tadi.
Tapi memang seperti Adinda ini Taufik.
Tadi bilang bahwa memang ini butuh kebersamaan semua partai politik.
Legislatif semuanya harus satu suara.
Saya sepakat dengan itu.
Sekalipun juga sudah ada nih partai politik yang bersuara bahwa.
Kalau memberi tanda itu nanti melanggar hak asasi manusia nih Mbak Wiwi katanya.
Kita sebenarnya agak ini ya.
Karena mendengarkan sebagian besar dari partai-partai itu.
Gayung bersambut dengan apa yang diharapkan masyarakat.
Yaitu calon-calon legislatif yang berkualitas.
Tidak hanya cakap gitu ya.
Tidak hanya pinter menjadi wakil rakyat.
Tapi dia harus lulus integritasnya.
Jadi masalah integritas ini mau tidak mau, suka tidak suka harus diterima oleh partai politik untuk membenahi dirinya.
Inilah saatnya untuk bagi partai politik untuk introspeksi.
Kalau partai-partai ingin menjadi partai jangkar.
Menjadi partai yang memiliki mass political base.
Yang tambah lama.
Tambah besar.
Mau tidak mau hal-hal yang seperti itu yang diadopsi.
Tidak mungkin dia menghalalkan semua cara.
Tidak mau tahu apa yang dimaui masyarakat.
Itu menurut saya siapa yang memilih kan gitu.
Nah, dalam konteks itulah isu integritas.
Jadi kejujuran gitu ya.
Bahwa dia akan menjadi dirinya adalah wakil rakyat.
Itu dihayati betul.
Ini adalah caleg-caleg yang sudah memiliki karakter.
Atau syarat untuk menjadi katakan.
Bukan ansih politisi.
Karena bagaimanapun juga itu kan stepping stone untuk yang bersangkutan.
Akan menjadi bahkan gubernur, bupati, wali kota, presiden, wakil presiden, menteri, macam-macam.
Lah, mereka itu mengakumulasi semua itu kan kontribusinya tadi itu untuk negara.
Dan itu yang dicatat masyarakat.
Dan itu yang dicari oleh masyarakat.
Kalau partai-partai tidak mau mengakumulasi.
Ya menurut saya tinggallah dia akan menjadi partai desimal.
Partai desimal ya bahasanya.
Ini ada pertanyaan.
Tapi sebenarnya kalau misalnya ditanyakan kepada teman-teman Nasdem dan Gerindra.
Pasti jawabannya serius.
Tapi mereka akan menjawab serius.
tapi sekarang saya ketanya ke mbak wim
Mbak Wiwi, sebenarnya partai politik kalau Anda lihat sekarang ini serius nggak sih mereka untuk anti korupsi, melawan korupsi?
Mereka masih dalam masa transisi.
Begitu dihadapkan pada pemilu serentak.
Karena tidak tahu nasibnya akan seperti apa.
Di pemilu dua ribu.
Kalau melihat yang lalu lalu, tidak ada satu partai pun yang bisa survive dalam kemenangannya.
Mulai pemilu tahun 99 sampai 2014.
Nah, ini yang ingin dipertaruhkan.
Ini yang akan diraih oleh partai partai itu.
Sehingga kalaupun dia harus mengikuti fakta integritas seperti itu.
Karena mereka tidak mau.
mereka mau kalah
Tapi sekalipun tetap begitu, tetap ada 38 caleg juga yang masuk.
Lah mereka kan berlindung di balik payung hukum.
Jadi mereka nggak salah.
Payung hukumnya boleh.
Yang salah siapa?
Yang merumuskan undang-undang itu.
Yang menetapkan undang-undang itu.
Kalau kita bersepakat itu dan masyarakat gitu ya.
Yang sudah mengatakan jangan itu lagi yang diinikan.
Itu diakomodasi dalam pasal dan ayat kan gitu.
Nah itu tolong dengarkan DPR.
Tolong dengarkan pemerintah.
Untuk melakukan satu perumusan penetapan undang undang yang betul betul firm.
Jadi tidak boleh diganggu gugat dengan judicial review.
Hanya kebutuhan-kebutuhan sesaat.
Dan hanya untuk segolongan saja.
Itu menurut saya pikirkan untuk menjadi caleg itu memikirkan negara.
Bukan hanya memikirkan dirinya.
Dengan power culture-nya dan sebagainya.
Itu kan dampak dampaknya saja.
Untuk menjadi caleg itu apa?
Nawaitunya hanya untuk.
Itu kan susah banget gitu ya. Oke.
Oke, Mbak Irma.
Bisakah sekarang rakyat sekarang percaya bahwa Nasdem betul-betul anti korupsi?
Karena kami juga mulai dari pilkada anti mahar.
Kemudian dalam rekrutmen pileg pun.
Kami juga tidak memungut satu rupiah pun dari.
Dari caleg-caleg yang mendaftar di tempat kami.
Bahkan kami memfasilitasi.
Untuk kesehatan dan lain sebagainya gitu.
Memang betul-betul caleg yang akan maju besok itu.
Betul betul caleg yang tahu bahwa mereka adalah wakil rakyat.
Jadi tidak tersentuh dengan hal hal seperti itu.
Sebagai salah satu contoh.
Mereka adalah pelayan ya, betul-betul.
Kami di DPR hari ini.
Kami tidak ada potongan partai.
Kami nggak ada.
Satu rupiah pun kita nggak dipotong.
Agar kami betul betul menjadi wakil rakyat.
Yang memang terbebas dari hal-hal yang.
Untuk mengembalikan uang ke.
Terus apa kontribusinya kader kepada partai, Mbak Irma?
Kontribusi kader pada partai apa?
Uang tidak, lalu apa?
Kontribusi kepada partai jelas, Mbak.
Bahwa kita turun ke konstituen itu.
Untuk membantu masyarakat.
Program-program pemerintah yang memang harus diterima masyarakat.
Nah, kemudian kepada partai juga kita ada sumbangan.
Tapi bukan dikelola oleh partai.
Tapi dari kami-kami sendiri.
Kemudian diberikan kepada.
Tapi ada berarti ya?
Untuk memberikan sedekah lah gitu ya. Oh, kalau
Itu juga bukan sedekah.
Jadi gini, kan itu kebutuhan kita.
Jadi kayak kami di fraksi.
Kami kan butuh ada rapat praksi.
Untuk beli konsumsi dan lain sebagainya.
Hanya untuk itu.
Dan kita hanya setor 2 juta rupiah per bulan.
Hanya sekedar untuk rapat.
Beli snack dan lain sebagainya, Mbak. Itu.
Kita nggak ada potongan, nggak ada.
Oke, pertanyaan sama ke Mas Tori.
Bisakah sekarang kami rakyat percaya bahwa Partai Gerindra
Tetap anti korupsi, terdepan melawan korupsi.
Sekalipun ada calegnya yang mantan koruptor.
Ya, saya rasa kami tetap optimis.
Bahwasanya masyarakat masih mempercayai Partai Gerindra.
Sebagai partai yang anti korupsi ya.
Dengan tadi yang sudah saya sebutkan.
Dengan rekam jejak yang sudah dilakukan.
Oleh anggota-anggota DPR kami juga.
Alhamdulillah sampai sejauh ini.
tidak ada yang terlalu buat tanggung jawab
Terlibat tangkap tangan dari KPK dan lain sebagainya.
Nah, yang kemudian yang kedua yang kami ingin sampaikan adalah tadi.
PR kita bersama tuh tadi yang Bu Bibi gitu loh.
Artinya semuanya mesti bersatu.
Ini seruan juga buat Mahkamah Agung.
Seruan juga buat Mahkamah Konstitusi.
Untuk bersama-sama nih kita.
Harus buat peraturan, iya DPR semuanya.
Kemudian kita tempatkan itu.
Pada proporsinya di aturan hukum.
Yang benar-benar akhirnya melarang itu semua.
Satu hal lagi menurut saya.
Menjadi menarik adalah.
Partai politik biaya oleh negara.
Saya rasa itu bagian juga.
Untuk kita meminimalisir lah.
Praktek-praktek korupsi yang selama ini terjadi.
Karena memang sistemnya yang korup begini.
Anggota-anggota DPR, bagi DPRD dan sebagainya.
Melakukanlah tindakan-tindakan seperti itu.
Jadi saya rasa harus diminimalisir.
Dan kita harus.
Mulai mewacanakan itu.
Dan kalau bisa kita mengeksekusi itu.
Nanti untuk ke depannya.
Sehingga menurut saya.
Kita akan semangatnya sama gitu loh.
Jadi pada standar yang sama.
Jadi dengan standar yang sama.
Sama-sama berjuang gitu ya.
Kira-kira volume perjuangannya itu juga nanti sama.
Tidak ada yang berlebih.
Saya nambah sedikit ya.
Ini menarik dari semangat tadi itu ya.
Saya ingin menggarisbawahi dan menambahkan.
Semangat tadi itu harus gayung bersambut.
Meskipun ini eranya kontestasi ya.
Masa kontestasi untuk pemilu.
partai politik biaya
Partai-partai saling bahu membahu.
Pimpinannya minimal ketua umum sama sekjen gitu ya.
Dari berbagai partai tadi itu.
Ini ada masalah yang serius.
Yang harus kita tangani.
Itu baru top banget gitu.
Lalu ada narasi bersama.
Diungkapkan ada deklarasi bersama.
Dengan semua partai.
Bolehlah ini split untuk kontestasi.
Tapi bisa bersatu padu.
Bahu membahu.
Untuk menanggulangi permasalahan kedahsyatan korupsi di Indonesia ini.
Melalui apa yang harus dilakukan oleh partai politik.
Itu top sekali menurut saya.
Antara lain dengan mengedepankan.
Bagaimana mengatasi masalah korupsi internally di partai ini.
Sehingga nuansa itu akan menggaung keluar.
Tapi kalau misalnya melihat yang sekarang ini terjadi.
Kontestasi juga kita masih akan berlangsung sampai 2019.
Kita lihat apakah itu mungkin terjadi atau tidak gitu ya.
Mbak Wiwi, terima kasih banyak.
Mas Tori, terima kasih.
Mbak Irma, terima kasih banyak.
Dan kami CNN Indonesia Prime News akan segera kembali, tetap bersama kami.